Setelah lama mengalami tarik ulur, pembangunan tram di Surabaya dipastikan akan segera dilakukan tahun ini.
Kepastian ini muncul setelah Menteri Perhubungan memberikan izin meski peraturan presiden belum dikeluarkan.
Setelah mengalami tarik ulur, pembangunan tram di Surabaya akhirnya mendapatkan kepastian.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Jumat lalu menyatakan pemerintahan pusat akan membantu pembangunan trem pada tahun ini.
Meski belum ada peraturan presiden atau perpres.
Untuk tahap pertama, jalur tram akan dibangun sepanjang 4 km yang dimulai dari Terminal Joyoboyo, Raya Darmo hingga Embong Malang.
Itu suatu angkutan yang sudah prudent sejak lama dan masih digunakan di beberapa kota di Eropa.
Dari pengamatan tim Kereta Api Indonesia maupun Pemda Surabaya, rel.
Rel itu masih bisa direaktivasi.
Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini membenarkan tram akan dibangun pada tahun ini.
Namun yang harus dibangun terlebih dahulu adalah terminal dan tempat parkir.
Kita yang jelas tahun 2017 kita bangun terminal. Terminalnya.
Kemarin itu di apa namanya PKS-nya, apa draft Perpresnya itu ada kontribusi APBD.
Tapi kita belum tahu kontribusinya kayak apa.
Pembangunan tram yang menelan dana sekitar 3 triliun rupiah ini rencananya akan bekerja sama dengan PT KAI untuk penyediaan infrastruktur baik depo maupun gerbong kereta.
Pembangunan tram yang diperkirakan akan selesai pada tahun 2018 diharapkan dapat mengurai kemacetan Surabaya yang setiap tahun terus bertambah.